Bisnis hulu migas semakin muram akibat pandemi COVID-19. Setelah realisasi lifting
Migas 2019 semakin turun dari tahun-tahun sebelumnya, Asosiasi Perusahaan Migas Nasional.
Atau Aspermigas memprediksi tahun ini realisasi lifting akan semakin tenggelam. Menurut data
Kementerian ESDM, realisasi lifting migas mengalami tren penurunan sejak 2016, yakni dari lifting
Sekitar 2 juta menjadi sekitar 1,8 juta barel per hari di 2019. Sekjen Aspermigas Moshe Rizal
Menyatakan tertekannya bisnis di sektor hulu selama pandemi COVID-19 karena minimnya permintaan.
Dari pasar. Terlebih dengan minimnya pemasukan perusahaan membuat usaha hulu migas menghindari.
Kegiatan eksplorasi ladang migas baru yang sering kali memakan biaya tinggi dibandingkan.
Proses bisnis lain. Eksplorasi ladang migas umumnya digunakan untuk
Meningkatkan produksi. Ekspor tadi yang saya
Sampaikan exploration, apalagi blok-blok baru ya.
Blok-blok baru itu blok-blok yang membutuhkan eksplorasi, membutuhkan duit banyak di depan tanpa
Ada pendapatan. Itu fase eksplorasi ya, mengeksplor. Duitnya jauh lebih besar, pendapatannya belum ada. Nah, perusahaan
Dengan cash yang sangat terbatas, apalagi dengan kondisi ekonomi, kondisi pandemi saat ini, ya justru.
Jauh lebih berat mikirnya untuk eksplorasi. Makanya mereka hanya fokus mungkin ke
Produksinya yang sudah ada ya, daripada mereka masuk ke area baru untuk eksplorasi. Moshe juga.
Berujar kebijakan physical distancing mempengaruhi produksi migas yang memasok kebutuhan nasional.
Dan saat ini industri hulu migas hanya bisa melihat perkembangan situasi ke depan dengan
Berharap ada kebijakan pemerintah yang lebih baik untuk urusan migas dan industri penunjang migas.
Peneliti Energi Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI Maxensius Trisambodo menilai,
Sejauh ini, kebijakan pemerintah selama pandemi COVID-19 hanya sebatas obat luka bagi industri hulu migas.
Walau saat ini tren penggunaan bahan bakar fosil hasil lifting migas relatif menurun.
Maxensius beranggapan seharusnya ada kebijakan pemerintah yang bisa menyeimbangkan
Peralihan penggunaan energi fosil ke energi yang lebih ramah lingkungan agar bisnis tidak.
Serta merta turun. Mungkin beberapa aspek insentif ya yang sudah diberikan ya buat para apa.
Itu investor KKS ya, itu mungkin sudah bisa membantu mereka ya di tengah kesulitan ya.
Tetapi sebetulnya bagi saya itu adalah baru obat merah ya. Jadi tidak menyelesaikan.
Permasalahan kita itu sendiri dan mungkin tantangan kita ke depan ya kita harus siap juga.
Transisi ya, transisi kepada energi yang jauh lebih bersih. Maxensius juga menilai saat ini
Indonesia masih bergantung pada minyak dan gas, sehingga pemenuhan kebutuhan perlu dilakukan.
Dari dalam negeri. Hingga semester 1 2020, Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Usaha Hulu atau
SKK Migas mencatat realisasi lifting di akhir semester 1 2020 berada di angka 1,94 juta.
Barel minyak per hari atau tidak mencapai target APBN. Inesa Ayuniza, Jakarta.